Di tengah kesuksesan Dubai menjadi tonggak perekonomian di kawasan Timur Tengah dengan tagline "The Future is Here",
Bank umum syariah terbesar di Indonesia, yakni Bank Syariah Indonesia, kini telah hadir untuk mendobrak pasar di kawasan ini.
Usai mengukir sejarah dengan menjadi bank pertama asal tanah air yang hadir di Dubai, Uni Emirat Arab,
Bank Syariah Indonesia juga berniat untuk mengembangkan bisnisnya secara global.
Bank Syariah Indonesia optimistis dapat mendukung pengembangan perdagangan internasional antara Indonesia dan negara di Timur Tengah.
Menarik lebih banyak investor global untuk berinvestasi di proyek BUMN ataupun perusahaan swasta yang beroperasi di Indonesia.
Maupun memberikan layanan yang komprehensif kepada nasabahnya.
Direktur Utama Bank Syariah Indonesia Heri Gunardi menyatakan,
Pihaknya memilih Dubai karena pasar keuangan global kota di Uni Emirat Arab ini sudah cukup mapan dan memiliki potensi besar.
We see today Middle East region is very strategic because of in terms of the bilateral trade between Indonesia.
Has a very significant trade volume, including letter of credit, trade finance, ya.
With the GCC region, GCC country.
Especially with the largest economies in the GCC.
Namely UEA, is amounting to 4 billion.
Menurut Bank Syariah Indonesia, Dubai merupakan lokasi yang strategis untuk batu loncatan Bank Umum Syariah ini melebarkan sayapnya di pasar internasional.
Mengingat potensi pasar ekonomi syariah di negara ini yang begitu besar.
Wakil Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN, Kartika Wirjoatmodjo menyatakan,
Indonesia selalu melihat Uni Emirat Arab.
Sebagai mitra strategis, terutama di kawasan Timur Tengah dan Afrika Utara.
Karena itu, pemerintah Indonesia menyambut langkah yang diambil Bank Syariah Indonesia.
Dan berharap perseroan akan menjadi barometer bagi bank umum syariah di Indonesia.
Dan juga menjadi representasi keuangan syariah Indonesia di pasar global.
We have strong commitment to grow international flow of syndicated loan, sukuk bond issuance, and also trade financing between the two countries, and also supporting Indonesia.
Company to enter Middle East country and African country, and also growing our trade relationship.
Not only with Dubai and Abu Dhabi.
tetapi juga dengan semua negara negara di tengah tengah
Forward with its presence in Dubai.
We hope BSI can play its role to facilitate global investor who are interested in funding government, state-owned.
Enterprises and even private projects in Indonesia.
We also hope that BSI DIFC Rep Office can become a trade hub that connect Indonesian and Middle East entrepreneurs.
To promote export-import transactions between the
And to create innovative Sharia product solutions that can be rolled out in Asia as a new innovative Sharia finance model.
Senada, Duta Besar Indonesia untuk Uni Emirat Arab, Husin Bagis pun menyambut kehadiran Bank Syariah Indonesia di Dubai.
Dia berharap bisnis Bank Syariah Indonesia mampu untuk terus berkembang di pasar Timur Tengah.
The opening of representative office is just a first step toward a great.
Challenge. I strongly
Believe that Bank Syariah Indonesia will continue its achievement.
To upgrade their banking position to the mainland of Emirates.
In order to cater wider public interest by
Offering more retail banking services to Indonesia and Emirates community.
Kantor Representatif Bank Syariah Indonesia di Dubai, Uni Emirat Arab.
Berada di Dubai International Financial Center.
Yang merupakan hub finansial dan pusat suku global yang berada di jantung kota tersebut.
Dubai International Financial Center juga merupakan pusat keuangan terkemuka di Timur Tengah, Afrika, dan wilayah Asia Selatan.
Dengan cakupan total 72 negara yang kurang lebih memiliki total populasi 3 miliar penduduk.
Dengan nominal produk domestik bruto 7,7 triliun dolar Amerika Serikat.
selama lima belas tahun dubai international financial center
Dubai International Financial Center memiliki rekam jejak yang baik dalam hal memfasilitasi arus perdagangan dan investasi.
Dengan keberadaan Bank Syariah Indonesia di Dubai,
Ke depan, keberadaan perseroan secara global akan semakin banyak di sejumlah pusat keuangan dunia lainnya.
Misalnya saja di London, New York, Tokyo, Singapura, dan juga Arab Saudi.